Rombongan TNI di Kecamatan Gandusari, Trenggalek, Jawa Timur.
Membantu seorang ibu pasca melahirkan seorang diri di kamar mandi.
Kebetulan para tentara sedang berolahraga pagi di sekitar lokasi kejadian.
Mereka dicegat warga karena ada ibu yang melahirkan di kamar mandi.
Saat diperiksa, posisi bayi telah lahir dan tergeletak di lantai.
Sedangkan ibunya dalam posisi duduk.
Para tentara kemudian menjemput bidan desa dan ambulans puskesmas.
Mereka juga memindahkan ibu dan bayinya untuk mendapat penanganan medis.
Sang suami diketahui tengah bekerja di luar desa.
Sementara Purwaningtyas tinggal bersama anaknya yang masih kecil.